Ya, partisipasi etnis Tionghoa dalam pusaran politik dan demokrasi di Indonesia selama ini mengalami pasang surut.
Kita mengenal peran etnis Tionghoa erat kaitannya dengan rezim Orde Baru, pembaruan yang dibuat almarhum Gus Dur.
Nama Ahok serta tentu saja kisruh politik identitas.
Dilansir dari cnnindonesia.com, belenggu era Orde Baru terhadap etnis Tionghoa runtuh.
Terutama pada masa pemerintahan Presiden Abdurrahman Wahid.
Dengan adanya Kepres nomor 6 tahun 2000 semakin membuka kesempatan warga asal etnis Tionghoa di panggung politik se-Indonesia.
Partisipasi warga keturunan Tionghoa dalam politik dan demokrasi juga semakin terlihat, terutama dalam pemilu 2014.
Salah satu yang mencuat namanya adalah Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Pakar Ilmu Budaya Tionghoa Universitas Indonesia Yohannes Herlianto.
Menilai ke depannya peran etnis Tionghoa dalam politik Indonesia masih akan terlihat.
Namun berada dalam garis lurus bersama dengan tingkat rasionalitas masyarakat.
Serta tentunya para calon pemilih dalam pesta demokrasi Indonesia.
Itu sedikit pengantar karena program kita program pemilu.
Jadi tentu saja kita akan mengaitkan perayaan Imlek dengan kontestasi politik.
Nah, Imlek kita peringati, kita rayakan setiap tahunnya.
Bukan hanya sebagai peristiwa budaya, tapi juga punya makna yang jauh lebih luas.
Terutama bicara keindonesiaan.
Dan keindonesiaan kita mendapat satu tantangan besar saat kita memasuki tahun politik.
Di mana hanya ada dua kata nih, kawan dan lawan.
Demokrasi elektoral memaksa pihak yang bertarung untuk mempunyai musuh.
Untuk mensolidkan dukungan pemenangan.
Selama bertahun-tahun, politik telah membuat masyarakat Tionghoa mendapatkan diskriminasi.
Dan juga objek kebencian.
Namun politik pula yang kemudian dijadikan alat sebagai upaya menghapus racun diskriminasi tersebut.
Apakah demokrasi dan politik elektoral berhasil menghapus kebencian itu?
Atau justru mengembalikan kebencian sebagai objek dominan dalam atmosfer ruang publik kita belakangan ini?
Nah, pengantarnya udah panjang banget tadi, kita akan mengulasnya malam hari ini bersama dua orang budayawan.
Ada Pak Jaya Suprana dan Mas Agustus. Terima kasih Mas Agus dan Pak Jaya.
Dan juga sudah ada pegiat demokrasi yang juga mantan Menteri Sekretaris.
Negara era kepresidenan Gus Dur yang tentu saja mungkin bisa menceritakan bagaimana peristiwa di balik.
Peristiwa bersejarah tentunya dibalik perayaan Imlek dan pengakuan Konghucu sebagai agama resmi.
Ada Pak Bondan Gunawan. Terima kasih, Pak Bondan.
Yang saat ini menjadi ketua apa Pak tadi Pak Nun Sewu?
PPIT, Perhimpunan Persahabatan Indonesia Tiongkok.
Nah, itu juga menjadi kan apa namanya Pak Bondan punya legitimasi lah.
Paling nggak punya pengetahuan banyak untuk sharing bersama kita malam hari ini.
Saya mau ke Pak Jaya dulu.
Pak Jaya, ini kita bicara mengenai Imlek dan tahun politik menghadapi tahun pemilu.
Katanya suasananya keras, pas sekali Imlek memasuki tahun puncak tahun politik katanya.
Ada suasana yang berbeda nggak Pak Jaya? Imlek kali ini di puncak tahun politik dengan Imlek-Imlek sebelumnya.
Ya, Hari Raya Imlek sudah melekat dalam kebudayaan bangsa Indonesia ini.
Imlek juga tidak bisa melepaskan diri dari suasana kehidupan bangsa Indonesia secara menyeluruh.
Memang bangsa Indonesia menjelang pemilu 2019 seperti tadi Anda sudah utarakan.
Memang ada suatu masalah yang sedang kita hadapi bersama, yaitu suasana kebencian.
Ada rasa itu tuh, Pak? Ada.
Cuma sebenarnya itu sebenarnya tidak perlu.
Ya, sebab sebetulnya kebencian ini dipicu oleh kesalah tafsiran terhadap makna demokrasi.
Ya, sebetulnya pemilu ini adalah diselenggarakan justru untuk mempersatukan bangsa ini.
Ya, bukannya kemudian memecah belah.
Dan salah satu unsur yang bisa memecah belah itu adalah kebencian itu.
Dan kebencian menyeruak di
Imlek kali ini di tengah situasi.
Hadir juga di situ.
Maka saya sangat begini, akhirnya saya bicara Imlek sebagai warisan kebudayaan.
Imlek itu berasal dari kebudayaan China.
Itu tidak bisa diingkari.
Dan itu pada awalnya merupakan suatu acara atau upacara merayakan datangnya musim.
Oke.
Ya, karena di Cina itu ada empat musim.
Dan musim yang paling parah itu adalah musim dingin.
Dan musim yang paling diharapkan oleh masyarakat adalah musim semi.
Maka untuk menyambut musim semi ini terselenggara suatu acara kebudayaan yang merayakan datangnya musim semi. Nah, musim semi.
Masa.
Masyarakat ini dulu yang merayakan, terutama yang awal merayakan adalah masyarakat agraris.
Itu adalah kaum petani.
Nah, sebab kalau industri, nah pertanian itu kemudian sudah jauh.
Udah beda, udah beda. Perayaannya beda.
Nah, di Indonesia kebetulan di sini kalau di sana itu musim semi, di Indonesia itu musim hujan.
Ya, dan musim hujan ini dengan sendirinya membawa beberapa masalah.
Terutama justru untuk kaum miskin.
Yaitu banjir, gangguan kesehatan dan terutama banjir.
Tapi ada sebagian bilang hujan itu berkah juga Pak Jaya ya.
Ya, itu adalah cara kita menghadapi bencana-bencana itu ya.
Nah, tetapi biar bagaimana yang terkena masalah banjir tentu menderita.
Maka harapan saya sebenarnya Imlek ini adalah kesempatan.
Bagi kita yang merayakan Imlek ini untuk tidak melupakan teman-teman kita yang belum bisa menikmati nikmatnya hari Imlek ini.
Sehingga kita lebih meniru Idul Fitri, lebih memperhatikan kaum miskin.
Itu secara sosial.
Saya mau ke Pak Bondan. Tadi kalau kata Pak Jaya, Imlek ini terkenal dengan banyaknya musim hujan, jadi efeknya banjir.
Selain efek banjir air juga banjir kebencian tadi katanya.
kalau kita tonton politik ini pak bohon dan
Saya menyimpulkan sendiri.
Tadi banyaknya kebencian jadi bisa meluap jadi banjir gitu.
Anda merasakan hal yang sama nggak?
Bahwa itu ditukangi oleh beberapa sosok yang sok ngerti politik.
Tapi kebencian karena bagi saya bergaul dengan saudara.
Saudara etnis Tionghoa, kalau di lingkungan saya nggak ada perubahan.
Maksud saya nggak ada perubahan itu, mohon maaf saya akan sedikit melurus.
Bahwa Imlek itu zaman pemerintahan Orde Lama dulu nggak ada larangan.
Jadi itu ada.
Ada terus gitu.
Saya dari kecil sudah lihat itu Liang Liong itu.
Jadi bukan tidak ada terus kemudian semata-mata karena Gus Dur.
Gus Dur justru mengembalikan nilai-nilai persaudaraan kita yang tidak dibuat-buat.
Itu pada tahun 2000 ketika beliau menjabat, nggak ada itu forum komunikasi antar umat beragama, sekarang nggak ada.
Karena bagi kami yang agama itu mendatangkan dan menyampaikan perdamaian dan keselamatan, kenapa pakai forum kerjasama segala macam?
Sekarang dilembagakan struktural gitu ya.
Ketuanya, ada sekretariatnya. Dan.
Dan seolah-olah sekarang kalau ikut Imlek itu kayak orang asing gitu.
Padahal teman-teman yang berasal dari.
Daratan Tiongkok sana.
Di seluruh Indonesia di mana pun mereka berada, mereka itu bisa berbahasa daerah.
Di Aceh juga bisa bahasa Osing.
Dan menyatu dengan masyarakat.
Nah, seperti tadi Anda katakan kan Imlek ini kan peristiwa budaya kan.
Kemudian apa namanya kita bisa masukkan dalam value kebudayaan kita, persaudaraan kita sebagai bangsa Indonesia.
Tapi di tahun politik ini ada sesuatu yang berbeda nggak Pak Bondan?
Anda mencium, Anda melihat kok Imlek rasanya mungkin ada menunggangi ditunggangi atau apa seperti apa?
Ya sebetulnya ditunggangi atau menunggangi itu bagaimana kita menanggapi apa yang terjadi.
Tapi kalau kita misalnya abaikan itu semua, saya kira nggak ada masalah.
Mas Agus Nur, Anda budayawan juga.
Anda boleh menjawab apa aja, tapi harus lebih lucu dari Pak Jaya dan juga apa namanya Pak Bondan.
Ya kalau dalam konteks politik tidak sekedar Imlek.
Hari puasa tiba-tiba pemimpin partai mengucapkan selamat hari puasa gitu ya.
Bahkan hari raya Nyepi yang harusnya Nyepi juga mengucapkan di TV.
Artinya momen momen apa pun akan digunakan politisi kita untuk menunggangi itu.
Tapi yang saya perlu ingatkan bahwa jauh lebih penting adalah momen kebudayaan itu, seperti katakan Pak Jaya tadi, solidaritas.
Ekspreskan lewat makanan.
Kita lupa seakan-akan akulturasi terjadi, belum terjadi atau tersendat gitu ya, antara China dan Indonesia.
Katakanlah, padahal makanan-makanan ini sudah menjadi kebudayaan sehari-hari. Sebutkan nama dari fuyung ayam.
Bahkan kalau kita cermati kotak makanan di resepsi, udah ada puyungannya.
Itu udah akulturasi.
Akulturasi paling selesai.
Sesungguhnya.
Tapi politik ini kan terbelah sekarang Pak Bondan kan.
Ini gimana? Value apa yang bisa kita pakai untuk bisa merekatkan?
Mas, kalau orang tahu Imlek, nggak akan pernah bisa menggunakan itu.
Imlek itu bukan kegiatan keagamaan.
Jadi orang di Tiongkok sana agamanya apa pun kalau Imlek mereka ikut terlibat.
Jadi kita yang apa siapa pun yang punya kepentingan politik memanfaatkan ini bagi kepentingannya.
Maka menurut saya anjuran saya ya biar aja yang mau memanfaatkan asal kita nggak ada masalah.
Asal bagi makanannya makin banyak ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai apa namanya Imlek dengan tahun politik ini harusnya kan bisa jadi refleksi tadi.
Makanan mempersatukan harusnya.
Sekarang ketika keterbelahan menjadi begitu terasa.
Boleh, boleh dong.
Pasti Anda boleh.
Jadi setelah mendengar kedua beliau itu.
Kata kuncinya sederhana sekali.
Ya, marilah kita berpolitik.
Mereka yang mau berpolitik.
Anda nggak berpolitik, Pak Jaya?
Ya, cuma atau politik saya adalah tanpa politik.
Marilah kita berpolitik dan silakan ya saling memperebutkan tahta kekuasaan ya, silakan.
Tapi, dan ini Gus Dur lagi yang ngajarin saya.
Itu semua bisa dilakukan tanpa kebencian.
Bisa kalau mau.
Ya, nah masalahnya mau apa enggak itu.
Nah, masalahnya juga kalau kita baca panorama ruang publik politik kita, justru sentimen anti Tionghoa atau anti Cina itu masih terasa.
Makanya saya sebut di judul kita Imlek quote unquote aseng dan tahun politik.
Bahkan kita lihat banyak politisi-politisi menghindari atau mengklarifikasi dugaan sebagai antek asing, antek asing gitu yang kemudian menjadi komunikasi politik.
Apa yang bisa kita bahas itu, kenapa Aseng jadi kata menakutkan di tahun politik ini, kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, kita masih bicara mengenai Imlek dan tahun politik. Tapi saya tadi menyebutkan bahwa sebenarnya kata Mas Agus betul juga.
Kita akulturasi itu sudah terjadi kok. Bahkan Fuyung Hai dan mie goreng ada di meja makan kita sudah bertahun-tahun di acara apa pun, acara keagamaan, acara adat istiadat apa pun, mungkin ada Fuyung Hai dan juga ada mie goreng jadi teman yang pas.
Tapi sekarang ini namanya program politik, kita harus kait-kaitkan dengan.
Politik-politik Pak Jaya supaya lebih enak gitu ya.
Semua politisi, terutama orang-orang yang berkompetisi sekarang, itu banyak yang agak insecure kalau dikait-kaitkan dengan Tionghoa.
Contohnya seperti ini nih, kita lihat yuk, kita buka yuk apa namanya pernyataan-pernyataan para kandidat capres kita. Bukan yang ini, ada headline-headline media.
Oke, ini kita lihat. Ini ya, Jokowi kritik istilah PKI bangkit dan antek asing.
Kemudian Jokowi jawab tuduhan antek asing aseng.
Nah, ini Hashim luruskan media asing, Prabowo bukan anti asing aseng.
Nah, ini lihat headline-headline media yang kurang lebih mengkondisikan bahwa Aseng itu sesuatu yang menakutkan.
Bahkan tadi Amin Rais kalau kita lihat kampanyenya mengatakan bahwa nih kecebong dan asing-asing menjadi alat serangan politik.
Ini menarik loh, kalau tadi dikatakan nggak ada masalah.
Kebencian ada tapi kita biasa-biasa aja.
Saya nggak benci Anda kan.
Tapi kalau saya nggak hadir nanti Anda pekerjakan saya di perusahaan Anda.
Tapi Pak Bondan, what's going on? Katanya nggak benci, katanya Fuyung Hai ada di meja makan setiap orang.
Tapi kenapa Aseng begitu dihindari gitu? Apa yang salah dengan Aseng?
Yang salah itu ya teman-teman media, Mas.
Gimana Pak Boni?
Kemudian memberikan tafsiran yang.
Berbeda dengan apa?
Sebenarnya kalau apa sih artinya kata-kata aseng itu?
Kan nggak ada makna yang makna tertentu.
Nah, sehingga media ya juga jangan meruncingkan bahwa Aseng itu kelompok tertentu.
Kalau saya disebut Aseng, apa salahnya?
Salah media atau salah politisinya yang kemudian memframing bahwa ini sesuatu yang salah?
Tapi yang memformat itu sebagai sebuah sajian.
Itu media, Mas.
Kita hanya menampilkan apa yang diproduksi anda semua para politisi, Pak.
Saya nggak pernah nyebut asing.
Ya, teman-teman Pak Bondan dulu misalnya.
Itu menunjukkan bahwa politik kita itu masih politik kekuasaan.
Nah, itu betul.
Bukan, karena padahal politik itu sesungguhnya adalah sebuah pekerjaan yang paling mulia.
Selama itu digunakan untuk mengangkat martabat manusia.
Nah sekarang martabat sebelah mana yang diangkat kalau dia sudah membedakan antara saya dan kamu?
Saya dan Pak Jaya. Nah.
Kenapa bisa politisi bisa sampai pada kesimpulan itu?
Saya pun politisi.
Orang-orang, at least orang-orang yang bertarung seperti ini, Pak Bondan, yang kita lihat di media.
Ya kan, maaf kata, kalau orang tidak cerdas itu kan terus cari hal-hal yang nggak umum.
Siapa tuh Pak Bondan yang nggak cerdas?
Saya nggak bisa sebut orangnya.
Pancingan ini.
Minimal kalau yang masuk penjara nanti Pak Bondan aja gitu.
Ini Aseng. Menakutkan, Aseng.
Ya kalau anu begini ya.
Ada suatu fenomena, yaitu hantu kan dianggap menakutkan.
Nah, kadang-kadang aneh.
Kita kadang-kadang menciptakan hantu.
Padahal hantu itu nggak ada sebetulnya.
Tapi kita ciptakan sendiri.
Mungkin ada semacam kebutuhan.
Makanya film horor kan.
Kalau dipikirkan aneh kan.
Orang datang untuk ketakutan.
Membayar untuk takut.
Beliau itu takut ya dunia.
Ya bukan kriminologi, tapi itu fakta.
Dan itu kelihatannya memang ya.
Diciptakan itu hantu untuk menimbulkan suasana ketakutan tersendiri.
Nah, itu siapa yang menciptakan?
Kenapa asing semua?
Ini kita lihat semua yang bertarung sekarang Pak.
Ini Anda dari tadi kan beliau sudah bilang.
Yang bikin ya Anda dan teman-teman Anda.
Saya yang salah dong.
Jadi apakah ada yang tidak bisa menyalahkan saya di sini?
Mas Agus mungkin nggak mau menyalahkan saya deh.
Mungkin kita melihat dari fenomena munculnya kata Aseng.
Pak tetap salahkan dia.
Waktu itu ketika politik identitas munculnya sekarang bukan Ahok ya.
Itu juga bagi saya problem identitas.
Kenapa tidak Ahok saja?
Kenapa harus BTP gitu ya.
Karena kan dia menghindarkan pingin identik dengan Aseng.
Aseng itu kalau kita lihat sebenarnya muncul fenomena jual obat kuat.
Kalau teman-teman lihat di pinggir.
Begitu mendengarnya langsung agak fokus.
Jual obat kuat.
Juragan jamu tersaingi.
Jual obat kuat aseng.
Nah, itu lalu pengidentifikasi.
Mengidentifikasi asing dengan aseng.
Itu politik bahwa waktu itu BTP dianggap itu bukan kita.
Karena dia etnis Cina menjadi asing karena dari itu kan asong.
Situasi munculnya kata asing itu sebenarnya waktu itu.
Lalu kayak itu bukan kelompok kita.
Nah, bagi saya seperti kata Pak Bondan tadi.
Nggak apa-apa mempertahankan identitas bahwa saya Ahok.
Itu memang harus dilawan.
Nggak usah kayak dulu, maaf mungkin.
Pak Jaya ganti nama juga kan?
Sesuai keinginan.
Keinginan sendiri ya.
Oke, tapi kalau bicara mengenai.
Kami ganti nama itu dapat anugerah langsung dari Bung Karno.
Jadi belum zaman ganti nama.
Ayah saya sudah mengganti.
Karena memang kita dilahirkan di Indonesia dan ingin menjadi bangsa Indonesia.
Salah satunya dengan menggantikan nama.
Ya, karena itu karena ayah saya mengganti nama ya saya ikut.
Iya, tapi kasihan orang-orang yang nggak mengerti nama misalnya, atau bahkan sampai sekarang kata Aseng pun jadi semacam haram.
Dalam politik kekinian, Pak.
Tapi nanti dulu.
Saya punya satu contoh.
Boleh, boleh, boleh.
Siapa tidak menghormati beliau?
Nggak ada masalah.
Nah, ya tidak ada masalah.
Ya, tolong dah jangan bikin masalah gitu.
Ini salah saya lagi.
Tapi ini kalau kata politisi-politisi yang kemudian ya kita kan pasti rasakan ya.
Orang tuh kayaknya agak takut.
Kayaknya Aseng itu jadi kata yang haram bagi.

Memberi nama mereka jangan politisi.
Beberapa orang oknum yang tidak paham budaya politik Indonesia yang sebenarnya.
Itulah kalau kita bisa bilang gitu.
Tapi saya mau nyontek dulu.
Ini karena kebenciannya memang ada tadi kata Pak Jaya.
Kebencian memang ada sehingga semua orang-orang yang bertarung ini di luar Pak Bondan dan Pak Jaya dan Mas Agus ini.
Rame-rame mengklarifikasi, kita jaga jarak loh dengan Aseng.
Kita bukan anteknya Aseng.
Kita.
Nggak punya urusan sama Aseng.
Itu karena kebencian yang memang sudah ada atau memang direproduksi untuk politik sebenarnya?
Yang khusus kalau sebutan Aseng untuk saudara-saudara kita Tionghoa itu karena kita tidak pernah belajar sejarah.
Sejak Sriwijaya, Majapahit, Demak, bahkan kemerdekaan Republik.
Nggak ada pengaruh Cina, nggak ada.
Semua pengaruh.
Ya, Sriwijaya sangat.
Juga masuknya Islam.
itu sejarah real itu ya
Laksamana Cheng Ho itu datang dengan 26 kapal.
Dan itu makam Juru Budi.
Tapi kenapa jadi ketakutan sekarang?
Tapi kenapa jadi hal alergi kalau kata Pak Jaya?
Itu kan mengerucut ketika politik pilkada DKI mulai muncul kata itu.
Sebenarnya asing identitas.
Yang produksi masyarakat itu kebencian yang ada di masyarakat.
Atau politisi yang mereproduksi.
Ya, teman-teman politik.
Saya yang kepingin rebut.
Oknum yang didukung oleh oknum.
Tapi kalau kita bicara ini, oke lah, kita break dulu.
Kita lanjutin lagi nanti kita bicara.
enggak enggak enggak
Tapi kita harus tahu supaya kenapa kan katanya fine fine aja.
Tapi kok itu orang-orang yang mau bertarung di politik sekarang jadi sama-sama alergi.
Itu Anda belum jawab.
Malah nyalahin saya. Undang mereka, jangan undang kita.
Saya undang Anda untuk minta kasih perspektif.
Kita akan lanjutkan lagi dialog kita usai jeda.
Tetap bersama kami.
Oke, memang ngomongin politiknya selalu lucu ya Pak Jaya ya.
Selalu ada yang lucu-lucu di tengah.
Kan beliau ini kalah lucu sama politik.
Gagal. Dulu dia subur.
Tapi kalau tadi Anda bilang ini karena yang memproduksi sebenarnya elit-elit.
Masyarakat akhirnya terpapar gitu.
Ya itu ketika mulai muncul populer ketika pilkada DKI.
Lalu ada kekuatan.
Dianggap kekuatan asing.
Nah, yang asing cenderung ke barat nih.
Maka dicari padanan kata yang asing.
Maka jadilah Aseng gitu.
Nah, itu waktu itu kemudian mulai reproduksi meme dan hoax gitu.
Itu kalimat asing-asing menjadi sangat populer.
Itu untuk merujuk pada saya katakan tadi.
Itu yang bukan kita.
Pak Bondan dan juga Pak Jaya.
Kalau misalnya tadi politisinya, oknum politisi yang nggak mengenal budaya kalau kata Pak Boni.
Oknum politisi tapi banyak.
Tapi politisinya plural gitu ya karena banyak.
Televisi tapi banyak tapi tertentu.
Itu tuh sebenarnya lagi-lagi.
Memang reproduksi mereka.
Apakah memang gini?
Kenapa pakai kata Aseng?
Kenapa pakai kata Tionghoa, Cina gitu untuk menjadi lawan bersama?
Untuk menjadi musuh bersama dalam politik.
Untuk menentukan saya musuh gitu.
Emang seksi itu ya Pak Boni?
Ya bukan itu seksi.
Itu terpengaruh, terpapar politik identitas.
Untuk membedakan saya dan kamu.
Itu hanya dengan kata-kata itu menurut mereka.
Padahal kalau disampaikan secara cerdas.
Ya.
Mari kita adu pemikiran.
Tapi masyarakatnya terpapar nggak, Pak Bondan?
Apa yang diproduksi politisi tadi, kebencian dan mungkin segregasi itu.
Jadi membuat masyarakat jadi semakin quote unquote nih.
Sara atau jadi lebih anti yang berbeda gitu.
Bahwa ada yang terpapar, iya.
Tapi enggak lah.
Tapi data yang berikut ini menarik Pak Jaya, Pak Bondan dan juga Mas Agus Nur.
Lembaga Survei Indonesia mensurvei beberapa tingkat toleransi.
Sebenarnya di.
di indonesia pada tahun dua ribu delapan belas
2018 dan kaitannya dengan politik.
Ini disurvei pasca terjadinya aksi 212.
Boleh kita lihat?
Nanti apakah ini ada kaitannya dengan tadi produksi ya?
Penerimaan muslim terhadap non muslim.
Non muslim jadi wali kota bupati.
Ini penerimaan muslim terhadap non muslim.
ini survei lembaga survei indonesia agustus dua ribu delapan belas
Next ada data yang lain.
Bagaimana dengan sebaliknya?
Itu mayoritas warga non muslim tidak keberatan kalau muslim menjadi pemimpin atau kepala kepala daerah, bahkan sampai presiden dan wakil presiden.
Ini datanya gimana Pak Bondan menurut Anda?
Kalau kita lihat penerimaan ini ada nggak hubungannya dengan alergi tadi, reproduksi kebencian tadi?
Jadi tentu mereka berada dalam posisi semacam itu.
Oh enggak ada.
Itu datanya seperti itu tadi.
Anda nggak percaya?
Tinggal yang disurvei saja. Iya.
Saya setuju, tinggal yang disurvei dan bagaimana melakukan survei itu.
Jadi metodologi survei yang kita harus kritisi di sini ya? Bukan, bukan.
Bukan dikritisi, tergantung.
Ya, kalau kita bisa mempengaruhi hasilnya dengan cara bertanyanya dan sebagainya itu bisa diatur.
Adalah, saya tidak tahu mengenai angka, tapi menurut saya sesuai dengan beliau tadi, wajar kalau Muslim menghendaki pimpinannya Muslim.
Itu sesuatu yang wajar.
Bukan kebencian, itu wajar ya.
Yang Kristen tentu kalau presidennya Kristen Haleluya. lebih happy.
Yang Buddha kalau jadi Buddha, tentu juga bersuka.
Itu satu kewajaran.
Jadi tolong jangan malah diperuncing menjadi kebencian.
Bukan, ini bukan di situ.
Data ini gimana Anda melihat kalau melihat data-data ini?
Apakah ada hubungannya nih tadi produksi elit-elit tadi dengan masyarakat yang mungkin ada hubungan apa enggak? Saya setuju dengan
Pak Jaya.
Malah kalau melihat data itu jauh lebih bagus.
Berarti kan ada Muslim yang bisa menerima non Muslim.
Banyak, 20%.
Jauh lebih baik.
Apakah ada gubernur semua menjawab tidak? Kan.
Contoh pada Ahok.
Saya kira beliau tepat sekali.
Begini, di alam ini selalu ada sinar.
Tapi di mana ada sinar?
Nah, tergantung kita.
Kita mau lihat bayangannya atau mau lihat sinarnya.
Kita untuk menatap tahun politik menjadi lebih baik, kita lebih lihat Sinar. yang sinarnya.
Yang positif itu.
Oke, kalau alergi tadi Pak Jaya belum jawab tuh pertanyaan saya.
Kenapa alergi? Teman-teman, bukan teman-teman.
Nah itu tadi.
Yaitu menciptakan hantu sendiri.
Ya, beliau-beliau ini menciptakan hantu-hantu itu sendiri.
Dan mereka menciptakan ketakutan.
Kalau kita bicara, oke, kita masuk ke next berikutnya ya.
Tadi kita sudah bicara politik.
Tapi sekali lagi kalau kita bicara mengenai politik Tionghoa dan partisipasi, Ahok itu kayaknya jadi simbol baru gitu.
Pak Jaya, menurut Anda seperti apa?
Bagaimana melihat Ahok dalam konteks politik Imlek dan Tionghoa? Ya.
Ahok jelas sangat berpengaruh ya dalam membentuk opini.
Tetapi begini, tolong.
Kegagalan Ahok pada waktu pemilihan pilgub itu jangan dinilai sebagai sikap diskriminatif.
Itu persoalan politik biasa?
Bukan, ini adalah ya itu tadi cara memandangnya.
Kalau bilang bahwa saya pernah dengan New York Times itu berdebat lama sekali bahwa New York Times menganggap bahwa kita ini rasialis.
Menurut saya enggak.
Saya dengan Pak Gubernur nggak pernah.
Ada rasa apa, jumpa lagi sama beliau.
Kita saling ngejek mengejek, nggak ada masalah.
Dan Kwik Kian Gie sekali lagi adalah bukti.
Menko loh, itu tiga jabatan sudah.
Udah mentok, mentok ya.
Ya, kalau diteruskan kalau mau bisa wapres.
Dan why not presiden?
Jadi nggak ada.
Ya ada rasialisme itu nggak ada.
Anda lihat gitu juga Pak Bondan? Nggak ada tuh sebenarnya apa yang dikatakan itu.
Ini nggak pura-pura takut sama Pak Jaya aja kan? Enggak kan? Ingat, penghargaan.
Tinggi dan penghargaan tertinggi untuk hak asasi manusia di Indonesia itu Yap Thiam Hien.
Itu menjadi bukti bahwa sebenarnya siapa pun, bahkan etnis Tionghoa pun bisa ada di pusara utama politik Indonesia.
Walaupun ada.
Pak Bondan. Saya mau dimarahin sama Pak Bondan lagi.
Sedikit awal dari ini semua.
Ada sebuah periode pemerintahan.
Jangankan lagi kok dalam hal jabatan.
Masuk perguruan tinggi aja kalau etnis Tionghoa dibatasi.
Iya, zaman saya nggak perlu sebutkan zaman yang mana.
Zaman es lah ya.
Saya nggak tahu, Pak.
Mau jadi tentara.
Sulitnya setengah mati.
Ya akhirnya kalau orang dipojokin-pojokin kan mereka timbul bagaimana memprotek diri.
Terus kemudian mereka jadi pengusaha dan berhasil.
Itu pun dimusuhi lagi.
Yang berikutnya ini warisan Belanda.
Di sini pemerintahan.
Di sini harus warga negara pendatang.
Di bawahnya rakyat.
Ini ya dipakai saat itu.
Itu yang menjadi itu.
Tapi zaman Gus Dur ini Pak Bondan bisa cerita.
Kita bicara mengenai Gus Dur.
Kalau sekarang saya nggak boleh bilang politisi lagi.
Dimarahin Pak Bondar nanti.
Orang-orang oknum lah misalnya ya.
Yang alergi dengan kata asing, dengan Cina, dengan Tionghoa gitu.
Dulu itu Gus Dur punya sesuatu yang berbeda.
Membuat sejarah yang akhirnya kita bisa nikmati semua.
Sampai sekarang gitu kita bisa nonton barongsai di mal-mal utama di Jakarta dengan sangat.
Kita bisa wawancara ini juga.
Karena nggak boleh dulu.
Dulu nggak boleh ya?
Nah, saya mau tanya ke Pak Bonar sebagai salah satu aktor intelektualnya gitu.
Apa yang terjadi, Pak, pada waktu itu?
Kemudian kalau sekarang politisi yang akan bertarung.
Apa namanya, sama-sama alergi menghindari aseng-asengan.
Dulu Gus Dur bukan menghindari, justru malah mendatangi, menghapus diskriminasinya.
What's going on waktu itu?
Satu hal yang mungkin sulit ditangkap semua orang.
Gus Dur itu tidak menganggap orang lain bodoh.
Ngerti apa yang dia maksudkan.
Ya dia bekerja, kita ini semua satu.
Terus kemudian siapa yang mau dimusuhi kalau begitu?
Hilang dengan sendirinya.
Dia adalah rakyat.
Dulu waktu itu pertimbangannya ada untung ruginya nggak, Pak Bondan?
Atau maksudnya gini, banyak yang kontra nggak dengan keputusan waktu itu?
Iya, nyatanya Gus Dur 2 tahun diberhentikan ya pasti.
Banyak yang kontra.
Tapi berani, apa yang membuat Gus Dur tuh gak ada nekat gitu?
Pak Jaya dan Mas Pak Bondan.
Anda juga sahabat Gus Dur.
Beliau bukan, beliau maha guru saya. Oh, iya. Nah,
Kalau sahabat tuh equal gitu, dia maha guru berarti di atas ya.
Itu pun nggak diakui sebagai televisi.
Itu Gusmus yang bisa menceritakan.
Waktu Gus Dur meninggal, Gus Mus membuat suatu obituarium menyatakan duka cita.
Banyak yang dilakukan Gus Dur itu sebetulnya saya bisa lebih. Ya.
Saya tidak kalah pinter ketimbang Gus Dur.
Saya tidak kalah luas pandangan ketimbang Gus Dur.
Saya tidak kalah cerdik, tidak kalah cerdas ketimbang Gus Dur.
Nah, kemudian hanya satu saya kalah dengan Gus Dur.
Keberanian menyatakan yang benar sebagai yang benar.
Keberanian, nekat atau kalkulasi politik?
Keberanian atau kalkulasi politik?
Beliau nggak pernah ngomong.
Politik itu nomor sekian.
Beliau tidak ada kemelekatan kepada kekuasaan.
Waktu beliau dilengsarkan, banyak dengan kita.
Tapi nggak takut dulu Pak Bondan dan Pak Jaya?
Gus Dur kemudian mendapatkan tentangan yang mungkin saja ya terbukti akhirnya bisa membuat kepresidenannya jatuh.
Pak Boni ada di dalam waktu itu kan, apa ceritanya sih Pak?
Hanya ya Gus Dur itu bukan soal berani atau enggak.
Kebenaran yang dia bela.
Begitu dia yakin bahwa apa yang diperjuangkan itu adalah sebuah kebenaran, apa pun dia hadapi.
Waktu itu saya dengan almarhum Adnan Buyung Nasution menghadap Gus Dur.
Gus, itu DPR jangan diganggu lah.
Bab itu berbahaya sekali.
Gus Dur bisa dilengserkan.
Tidak masalah saya dilengsarkan.
Yang penting saya bicara kebenaran. Waduh.
Dan itu yang.
Ini warisan itu kan di atas politik dan kekuasaan adalah kemanusiaan.
Yang itu hari ini diwariskan Gus Dur.
Dan itu harusnya menjadi sikap para politisi oknum hari ini.
Apalagi tahun politik ini semua keras, semua terpolarisasi, masyarakat terpolarisasi.
Terakhir Pak Bondan dari Anda.
Saya kira beliau ini tadi sudah kita perlu garis bawahi.
Bahwa politik adalah suatu alat.
Bukan untuk kekuasaan.
Tetapi untuk mengabdikan diri kepada negara, bangsa, dan rakyat. Dan siapa?
Siapa pun warga negara Indonesia boleh mengabdikan dan berhak mengabdikan dirinya buat bangsa dan negara.
Terima kasih Pak Jaya, terima kasih Pak Bonda, terima kasih Mas Agus.
Mas Agus setelah ini akan mempersembahkan epilog untuk kita menutup hari Imlek ini dengan ceria.
Dengan epilognya dia.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetap di layar pemilu terpercaya.